Di Komisi 10 itu memperjuangkan pendidikan sampai pada level perguruan tinggi.
Dan menurut kami bahwa kenaikan yang mendadak ini tidak manusiawi.
Kalau naiknya 10-20% sangat mungkin bisa ditolerir.
Tapi kalau kenaikannya 300% sampai 500% kayaknya ada yang aneh.
Pertanyaan kita sebetulnya adalah kenapa naiknya baru sekarang?
Dan dalam waktu yang hampir semua kampus ini tiba-tiba naik.
Tadi kan jawabannya apa jangan-jangan karena ada Permendikbud 02 tahun 2012.
Nah, hari ini Kemendikbud mengundang seluruh rektor perguruan tinggi.
Untuk mempermasalahkan masalah ini karena besok menterinya kita panggil.
Nah, pasti ada diskusi di sana yang kemudian hasil output dari.
Apa namanya, press release-nya hari ini bahwa meminta agar kenaikan UKT ini.
Dipandang secara bijak, dilakukan secara bijak.
Nah, kita DPR juga dalam 2 hari kemarin sudah langsung memutuskan.
Kita bikin panja pembiayaan pendidikan.
Di mana kita ingin tahu kenapa naik.
Kenapa harus naik secara signifikan dalam waktu yang tiba-tiba?
Inflasi, berapa besar sih inflasi? Nggak mungkin sampai 300%, 500%.
Apa iya masyarakat juga mendapatkan kenaikan pendapatan?
Membutuhkan waktu paling tidak 3 sampai 4 bulan ke depan.
Maka oleh karena itu yang paling urgent saya menghimbau kepada Komisi 10 dalam hal ini.
Segera membuat kesimpulan. Kita minta pemerintah mencabut dan merevisi Permendikbud 02 tahun 2024.
Karena ini konteksnya adalah ada sesuatu ajas ketidakadilan ketika mahasiswa tidak tahu menahu, tidak dibicarakan sebelumnya.
Kalau kata Bang Andreas tadi kayak terjebak gitu ya.
Bayangkan saya punya anak, mau masuk, sudah keterima SBMPTN atau apa pun juga, tiba-tiba dikasih tahu harganya naik 5 kali lipat.
Loh, kenapa bisa naik? Ya hari Senin sudah naik Pak, maaf Pak, kira-kira gitu.
Ini menurut saya menjebak. Jadi oleh karena itu sekali lagi ada dua proses.
Proses yang pertama, kami membuat panja. Proses yang tercepat, kami mendesak agar Permendikbud ini dicabut dan direvisi.
Mungkin itu saja, Ketua, yang bisa saya sampaikan. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.